CNBC Indonesia menggelar CNBC Award 2019 sebagai wujud apresiasi kinerja yang telah dilakukan para pelaku ekonomi serta dunia usaha sepanjang 2019 dengan tema Menyokong Indonesia Bangkit 2020.
Dihadiri oleh Chairman CT Corp Chairul Tanjung, Menteri Keuangan Sri Mulyani, Wakil Presiden periode 2014-2019 Jusuf Kalla, dan berbagai pelaku usaha, acara tersebut memberikan 21 penghargaan seperti Best Corporate Secretary, Best Government Communication Strategy, serta Best Corporate Social Responsibility.
Acara ini berlangsung di salah satu hotel di kawasan Jakarta Selatan pada Rabu malam. Dalam pidato singkatnya, baik Jusuf Kalla, Sri Mulyani maupun Chairul Tanjung menyatakan Indonesia
Harus bisa berkembang dan siap menghadapi industri 4.0. CNBC Indonesia berafiliasi dengan CT Corp, perusahaan induk CNN Indonesia.
Mengelola ekonomi dan bisnis di era sekarang ini adalah hal yang tidak mudah.
Kita mengetahui banyak sekali tantangan, hambatan, ya.
Perubahan.
Ancaman yang terjadi di dunia sekarang ini.
Perang dagang antara Amerika dan China membuat perekonomian dunia itu turun terus-menerus tanpa kesudahan.
Ketidakpastian terjadi tentu berakibat pada perekonomian di negeri kita.
Tahun 2019 masih dihadapkan.
Pada berbagai ketidakpastian.
Mungkin ceritanya sama, tapi freedomnya selalu berbeda.
Yang tadi sudah disebutkan oleh Pak Chairul Tanjung.
Lingkungan di mana kita berada dan beroperasi dari sisi ekonomi memang masih tidak pasti.
Kemarin kita sudah berharap akan ada deal antara Amerika dengan RRT.
Kemudian tiba-tiba perkembangan di Hong Kong menyebabkan adanya legislation.
Dikeluarkan oleh Kongres dan Senat.
Yang kemudian di-sign oleh Presiden Trump.
Yang kemudian membuat upset dan kemudian terjadi retaliasi.
Jadi, di antara pesimisme yang ada tahun ini.
Biasanya pesimis itu manajer.
Anda semua pasti direktur di sini kan.
Kalau direkturnya pesimis, bahaya perusahaannya.
Sama dengan kepala rumah tangga yang pesimis.
Anaknya diucapkan.
Tetap sekolah anaknya.
Jadi negeri ini begitu. Memang.
Banyak dilema-dilema juga yang kita hadapi.
Ya, kita harus perbaiki seperti itu.